Haji Muhyiddin kok belum kelihatan dari tadi ya?
Iya Pak Ustadz, waktu pengajian juga nggak datang.
Ya, mungkin Haji Muhyiddin teh sudah stres.
Bahkan bisa jadi hampir gila seperti istrinya Haji Maimunah.
Bang Ojo, nggak usah ngomong kayak begitu, istighfar.
Itu sama juga Mang Ojo nyumpahin Haji Muhyiddin.
Gak boleh ah begitu ah.
Iya, Mang Ojo, kalau ngomong itu yang baik-baik aja.
Oh, jadi maksud Jamal datang kemari mau ngajakin sholat zuhur berjamaah di masjid.
Aye bukannya pengen ngajarin, tapi aye cuma sekedar ngingetin.
Kalau sholat berjamaah di masjid itu pahalanya lebih gede.
Ide daripada sholat sendiri di rumah.
Ya betul, Mal.
Pahalanya tuh berlipat lipat kalau kita sholat berjamaah.
Ustadz Jakaria udah berangkat?
Alhamdulillah sudah, Pak Haji.
Kalau gitu saya pakai baju dulu ya.

ya udah saya pakai baju dulu

ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu

ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu
ya udah saya pakai baju dulu

iya boleh supaya pasang bilik kate
iya boleh supaya pasang bilik kate
Mama nggak suka deh, Rok. Tuh lihat, lihat. Ngapain tuh?

Aduh.
Bah, katanya Abah ada yang mau diomongin sama Rum.
Abah pengen nanya sama lu.
Sebenarnya lo itu sayang kagak sih sama umi lo?
Abah kok bisa sih nanya kayak gitu sama Rum?
Kan sekarang ini dia kagak ada sama kita.
Apa lu masih tetap sayang atau menghargai umi lu?
Bah, Rum tuh sayang banget sama Umi.
Umi itu udah ngelahirin Rum, Mbah.
Sampai kapan pun Rum akan sayang banget sama Umi.
Biarpun Allah itu memisahkan raga dan nyawa Rum.
Bagus deh kalau begitu.
Jadi artinya lu tetap menghargai umi lu.
Apa pun keinginannya kan?
Insya Allah, Bah.
Kalau itu nggak melanggar syariat.
Bagus dah kalau begitu.
Lu kan tahu sekarang ini.
Encing lu si Mahmud kan lagi sekarang ini gencar-gencarnya minta warisan.
Nah, itu yang bikin Abah stres berat nih.
Abah sih pengen lu tuh ngebujuk encing lu.
Agar.
Sementara ini kagak membicarakan soal harta warisan.
Sampai umi lu ketemu.
Rum minta maaf banget.
Kalau soal itu, Rum nggak bisa, Bah.
Kan Abah sendiri yang udah janji sama Cing Mahmud.
Kalau Cing Mahmud nggak terlibat dalam perampokan itu.
Abah mau ngebagiin haknya kan?
Ya sekarang udah terbuktikan, Bah.
Kalau Cing Mahmud itu emang gak terlibat.
Jadi Abah harus nepatin janji Abah.
Lu kok gitu sih, Rom?
Lu gak menghargai umi lu, ya?
Enggak, Bah, bukannya gitu.
Justru Rum tuh sayang banget sama Abah sama.
Makanya Rum gak pengen Abah sama Umi itu tergolong orang yang munafik.
Dasar anak kurang ajar lo.
Bilangin orang tuanya munafik.
Lu kudunya itu menjunjung tinggi harkat martabat abah lu, orang tua lu.
Bah, justru Rum tuh pengen banget harkat dan martabat.
Abah itu tetap baik di depan orang-orang.
Rum gak pengen Abah itu masuk golongan orang-orang munafik.
Abah tahu kan ciri-ciri orang munafik itu apa?
Gak pernah nepatin janjinya, Bah.
Rum itu bukan ngada-ngada soal dalil ini.
Rum juga harus kasih tahu ke Abah, meskipun pahit.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Pak Haji, ada krim pemutih wajah nggak?
Ya udah deh, Pak Haji.
Tapi kalau gitu bedak sama pelembab wajahnya ada pan?
Kagak ada juga.
Pokoknya semua yang lu cari kagak ada.
Biasanya minimarket Pak Haji lengkap.
Belum dicari kali, Pak Ji.
Udah gue bilang kagak ada, kagak ada.
Kagak usah dicari, memang kosong.
Udah pergi lu sana, pergi.
Yaelah, Pak Haji.
Galak bener sih.
Kalau gitu ngapain nih warung dibuka?
Sana lu pergi, pergi.
Udah pergi.
Abang nggak boleh kayak gitu dong sama pembeli.
Biar aja, nggak usah dipeduliin.
Astagfirullahaladzim, Mbak, istighfar, Bah.
Abah ini lagi kagak mau diganggu, Rum. Ah.
Yaudah deh kalau gitu.
Rum mau ngelanjutin lagi aja ciri-ciri orang munafik.
Bah, Abah pasti udah tahu banget kan?
Ciri-ciri orang munafik menurut hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu menjelaskan.
Ada tiga ciri-ciri orang munafik, Bah.
Bila bicara dia berdusta.
Bila berjanji dia mengingkari.
Dan bila diberi amanah.
Ini hadis muttafaqun alaih, Bah.
Lo kenapa sih membahas masalah itu aja?
Bah, karena Rum tuh gak pengen.
Abah termasuk golongan orang munafik.
Bah, lagian apa artinya sih?
Abah punya harta melimpah, tapi itu bukan hak Abah.
Lu tuh masih hijau.
Belum cukup makan asam garam.
Jadi kagak usah mikirin yang begituan.
Abah tahu kalau lu itu pengen ngomong.
Orang di depan Allah itu.
Bukan karena hartanya.
Bah, Abah tahu kan ayat Al-Quran?
Itu ayat, Bah, masalah hablum minallah.
Masalah ubudiah, Bah.
Dan dalam kehidupan sehari-hari.
Hubungannya habluminanas.
Udah deh, Rum.
Lu nggak usah nasihati Abah dengan ayat dan hadis.
Abah sudah hafal semuanya tuh.
Abah menafsirkan ayat-ayat itu.
Hanya untuk pembenaran terhadap apa yang dia lakukan selama ini.
Haji Muhyiddin kok belum kelihatan dari tadi ya?
Iya, Pak Ustadz.
Waktu pengajian juga nggak datang.
Ya, mungkin Haji Muhyiddin teh sudah stres.
Bahkan bisa jadi hampir gila seperti istri.

Gak usah ngomong kayak begitu, istighfar.
Itu sama juga Mang Ojo nyumpahin Haji Muhyiddin.
Gak boleh ah begitu ah.
Kalau ngomong itu yang baik-baik aja.
Karena omongan itu adalah doa.
Mang Ojo teh tidak punya maksud mendoakan atau menyumpahi.
Tapi Mang Ojo berpikir kenapa dia tidak datang.
Biasanya kan datang.
Apalagi yang punya hajat ini Ustadz Jakaria.
Ya, pokoknya hati-hati dah.
Iya, kagak biasanya Haji Muhyiddin begitu.
Semoga Haji Muhyiddin baik baik aja kagak.
Kurang suatu apa ya?
Ini Rumana.
Iya, Pak Ustadz.
Abah alhamdulillah baik.
Tapi kok nggak kelihatan ya?
Apa dia nggak sholat berjamaah ke masjid?
Abah ke mana nih?
Semalam juga nggak datang tuh.
Ke tasakuran Ustadz Jakaria.
Mungkin Abah lagi gak enak badan.
Jadi Abah lebih sering istirahat di rumah.
Ya nggak apa-apa kalau begitu.
Tadinya saya cuma khawatir kalau terjadi apa apa sama Pak Haji Muhyiddin.
Insya Allah, Pak.
Abah baik-baik aja.
nyari apaan sih mak
Ah, Mak.
Nyari apa?

aku suka pernah lihat mak